Saudara, setelah sempat tertutup longsor selama beberapa hari,
Jalan nasional yang menghubungkan antara Kabupaten Mamuju dan Mamasa.
Dan Tanah Toraja di wilayah Kecamatan Mambi dan juga Arale.
Akhirnya kini sudah bisa diakses kembali.
Namun pengendara yang melintas diimbau agar tetap berhati-hati.
Ruas jalan penghubung antara Kabupaten Mamuju dan Mamasa hingga ke Toraja.
Sudah bisa dilalui oleh kendaraan baik roda 2 maupun roda 4.
Terbukanya jalur ini setelah pihak Jalan Nasional Sulawesi Barat.
Bekerja sama dengan Dinas PUPR dan BPBD dibantu TNI dan Polri setempat.
Mengerahkan sebanyak 5 unit alat berat ke lokasi longsor.
Yang berada di wilayah Kecamatan Aralle dan Mambi.
Alat berat terus bekerja membersihkan sisa-sisa material longsor.
Yang menutupi badan jalan agar jalur ini bisa dilalui oleh kendaraan.
Bencana longsor terjadi di sejumlah titik sepanjang jalan Poros Mamasa Mamuju.
Besar terjadi di Desa Uhailanu, Kecamatan Aralle,
Dan Desa Bujung Manurung, Kecamatan Mambi.
Di dua lokasi ini, sebelumnya material longsor yang menutup jalan.
Terdiri dari tanah bercampur batu dan kayu.
Sehingga sulit dilalui oleh kendaraan roda 2 ataupun roda 4.
Akibat kejadian ini, antrean kendaraan pun mengular hingga 2 km.
Petugas memberlakukan sistem buka tutup jalur satu arah.
Karena kondisi jalan masih licin dan rawan longsor.
Khusus untuk pengguna jalan, khususnya yang roda 2.
Karena walaupun sudah bisa melintas.
Namun kami harapkan tetap waspada.
Karena jalan cuci.
Kemudian ada beberapa titik juga yang air tergenang.
Jangan sampai pada saat melintasi air yang tergenang itu.
Mengalami kendaraan mati.
Menurut rencana, setelah membersihkan sejumlah titik longsor.
Upaya pembersihan dengan menggunakan alat berat.
Akan dipusatkan pada jalan penghubung antar desa.
Yang kini masih terputus akibat bencana longsor.
Aktivitas warga di jalur ini pun masih terganggu.
Warga bahkan harus berjuang mengangkat motor.
Edwin Arwan Pitu, Kompas TV, Mamasa, Sulawesi Barat.